Kalau bicara tiga periode itu kan masalah hilirnya.
Hulunya tentu saja keran amandemen konstitusi apakah perlu dibuka atau tidak dibuka.
Sehingga tadi kata Bang Zulfan kalau dibuka kerannya mungkin tidak hanya terbatas.
Tapi banyak hal yang lain juga bisa masuk dalam keran amandemen konstitusi itu.
Mengenai amandemen konstitusi, GBHN ini isu yang mungkin bagi publik agak jauh.
Tapi kayaknya bagi elit politik ini sudah digelombangkan betul.
Karena ketua MPR kalau kita lihat dalam beberapa waktu terakhir.
Roadshow ke mana mana ke semua partai politik, ke ormas-ormas macam-macam.
Ke MUI kemarin juga untuk mengampanyekan amandemen konstitusi.
Kenapa Ketua MPR mengatakan demikian?
Karena ini ada rumusan MPR yang lalu yang menjadi masukan kepada MPR sekarang.
Itu keputusan sidang paripurna MPR ya bang ya?
Kita dengarkan lagi apa yang menjadi perspektif ketua MPR.
Termasuk juga dari Ketua Umum PBNU mengenai amandemen konstitusi.
Mungkin dengan varian varian lainnya termasuk presiden kemungkinan dipilih kembali oleh MPR.
Rasa penting adanya atau dihadirkan kembali haluan negara.
Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas.
Pemilihan presiden dan wakil presiden.
Bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi.
Kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Amandemen sudah merupakan keharusan tentang.
Pilihan Presiden kembali pada MPR.
Itu keputusan Munas di Kempek.
Presiden langsung itu high cost.
Terutama kos sosial, konflik yang sangat mengkhawatirkan, mengancam. Oke.
Bukan mau ke Bang Zulfan atau Mas Budiman, saya mau ke Yai dulu. Yai, jadi apa pemikiran?
Pikiran PBNU sehingga keran amandemen itu perlu sekali untuk dibuka bahkan.
Tadi ada satu varian yang masuk.
tentang evaluasi sesungguhnya awalnya
Ekonominya tinggi, dipilih lagi saja lah sama teman.
Tentang evaluasi.
Sesungguhnya awalnya.
Evaluasi tentang Pilpres, bahwa pilihan presiden yang kemarin dilaksanakan 2000.
Itu menyisakan ketegangan-ketegangan. Nomor satu.
Nomor dua, korban yang tidak sedikit.
Ini pikiran-pikirannya, awal bergeraknya.
Nah ini nomor 4 adalah menguatnya politik identitas.
Itu kenapa nunjuk ke Rocky?
Iya, ya nggak apa-apa. Lagi saya ajak untuk tingtong.
Beliau lagi saya ajak untuk tingtong.
Nah, politik identitas yang menguat ini sampai hari ini.
Ini masih terasa terbelahnya masyarakat kita.
Bahkan Menteri Agama sampai ini akan melakukan buku-buku mau diganti.
Terus peraturan majelis taklim tuh dibikin sudah.
11 SKB, 11 menteri.
Kemudian masjid-masjid juga katanya mau diawasi.
Ini kan sesungguhnya akibat dari itu persoalan residu Pilpres kemarin.
Nah, fakta-fakta kayak gini kok yo gak dibahas ketika itu.
Terus apa yang dibahas?
Yang dibahas malah mencuat persoalan amandemen.
5 tahun kali 3.
7 tahun kali 2. Satu.
Oh ya, 7 tahun kali 1.
Loh, ada yang 8.
Lawang residu ini yang mengakibatkan masyarakat begitu terpecah saja, nggak diinget-inget.
Setelah sudah menjabat, ini sudah saya sampaikan ini.
kok terus ingin diperbaiki
Kok terus ingin diperpanjang?
Panjang. Oh, enak sekali.
Orang yang merasa punya jabatan, pada waktu itu pikirannya begitu itu, enak sekali ini.
Sementara masyarakat sekarang saja masih terpecah. Oke.
Nah, kiai dalam berpikir ini adalah tidak lain dengan landasan.
Akhirnya keluar, keluar, ya.
Jadi apa yang kita alami sekarang, kerusakan politik yang kita alami sekarang karena biang keroknya pilpres.
Memitigasi resiko itu harus didahulukan mestinya.
Problem-problem, madorot-madorot itu harus didahulukan.
Nah, kok malah kayak didiemin aja ini, nggak dipikirkan ini.
Nah, untuk itu.
Kerusakan yang semacam ini sesungguhnya.
Maka dilemparkan itu oleh ketua umum.
Teorinya adalah antara lain tujuannya nih, Bang Budiman.
Kita mengambil masukan-masukan.
Sesungguhnya di bangsa Indonesia kayak apa sih?
Maka kalau yang tidak setuju itu juga masukan ke kita, ke PBB.
NU akan saya dengarkan, akan saya catat.
Fakultas Politik atau di UIN atau di mana, bahas coba ini.
Apakah ini kayak apa?
Masukan ke kita, saya akan ambil.
Kalau ini masih kurang sedikit.
Kalau ternyata ini adalah sesuatu yang bisa menjadi masukan untuk kita bawa menjadi materi muktamar. Saya nggak berani motong Kiai.
Kalau ya, nanti ini kan banyak masukan nih.
Pak Budiman juga harus memberi masukan.
Kontra juga masukan itu.
Makanya Yai jangan panjang-panjang biar kita bisa dengar masukan.
Ke muktamar jadi materi.
Bahasa Arab itu diterjemahkan dulu sedikit.
Karena banyak yang nggak ngerti kita ini.
Itu harus dipikirkan, didahulukan daripada. Baik.
Memimpikan maslahat yang belum tentu datang.
Baik, tepuk tangan untuk Yai.
Resiko kelebihan.

Tapi intinya PBNU berpikir bahwa keran amandemen itu penting sekali untuk dibuka.
Dan salah satu variannya adalah memilih presiden kembali lewat MPR.
Ini pikiran-pikiran bangsa kita ini kayak Pak Budiman, kayak Rocky Gerung.
Kita ambil, kita dengarkan.
Kayak apa nanti? Masalah diputuskan nanti kalau ini jadi Materi muktamar. Pak Yai, oke.
Oh, Mas Budiman mau interupsi sebentar.
Mas Kiai, Pak Masud ini masih saudara nih dari Cilacap sama-sama ini. Oh.
Jadi gini, gini Mas Budi ya.
Jadi kalau ini pernyataan dari PBNU, saya percaya pada kecintaan PBNU.
Nahdlatul Ulama pada bangsa Indonesia, enggak saya ragukan soal itu.
Soal filosofi, nilai, motivasi, tidak ada keraguan sedikit pun.
Bahwa ada kesimpulannya yang saya tidak setuju.
Saya yakin ini masalah soal
Bagaimana memitigasi resiko itu harus kita identifikasi.
Menurut saya, Anda bayangkan Budi.
Di era media sosial hari ini, kebebasan informasi hari ini, Pak Kiai.
Ketika masyarakat pikiran pikiran politiknya bisa tumbuh muncul dari mana pun.
Dan menimbulkan aspirasi. Anda bayangkan 260 juta orang punya aspirasi, tiba-tiba.
Dalam sidang umum MPR yang menetapkan dan memilih seseorang menjadi presiden.
Itu ada gap, entah kecil, apalagi besar.
Di era media sosial, celah kecil saja perbedaan antara aspirasi publik dengan aspirasi elit.
Itu bisa diolah dan menimbulkan distrust luar biasa kepada seluruh sistem kenegaraan.
Kepada seluruh sistem republik, menurut saya ini pun memiliki resiko.
Bukan masalah antara horizontal masyarakat yang terpecah karena pilihan politik.
Tapi lebih besar resikonya distrust rakyat, citizens, warga kepada seluruh bangunan kebangsaan kita.
Menurut saya ini lebih mengerikan.
Menurut saya lebih mengerikan Pak Kiai. Ini perlu diidentifikasi resiko ini. Iya.
Maka dibutuhkan Mas Budiman untuk menjelaskan alasan-alasan itu.
Siap kalau diundang FGD oleh PBNU.
Ini juga kita butuhkan masukannya.
Tidak hanya Mas Budiman, tapi termasuk yang lain-lain yang pro juga kita akan dengar.
Saya ngasih masukan dulu ya.
nah ini pertanyaan pertama ini
Pertanyaannya bisa dikembalikan.
Tadi diagnosis masalahnya adalah politik identitas, polarisasi.
Pertanyaannya, apakah politik identitas dan polarisasi hilang?
Panggung pemilihan presiden.
Dibawa ke MPR.
Kalau kita merujuk pada pengalaman awal reformasi.
Jangan lupa ketika proses pemilihan sekalipun.
Itu ada polarisasi antara pendukung Habibie dengan pendukung Ibu Mega.
Jadi dan itu juga merembet ke bawah.
Jadi jangan lupa bahwa pemilihan lewat MPR sekalipun.
Itu tidak lantas mengasumsikan tiadanya politik identitas dan polarisasi.
Yang kedua, Pak Kiai begini.
Bahwa pemilihan lewat presiden.
Atau pemilihan lewat MPR.
Itu sama-sama varian dari demokrasi.
Clear itu ya.
Apalagi jelas ada bedanya.
MPR sekarang dengan MPR zaman Orde Baru.
Di masa Orde Baru ada.
Fraksi utusan golongan.
Ada fraksi utusan daerah.
Ada fraksi ABRI.
Yang jelas bukan elected.
Jadi MPR saat itu.
Itu jelas bukan.
Karena ada beberapa.
anggotanya yang bukan elected
Anggotanya yang bukan dipilih melalui pemilu.
Sekarang MPR terdiri dari DPR dan DPD.
Dua-duanya dipilih melalui mekanisme demokrasi.
Jadi sebenarnya pemilihan melalui MPR.
Atau pemilihan langsung.
Itu pada dasarnya sama sama demokrasi.
Kalau lewat MPR.
Itu berbeda dengan semangat sistem presidensial.
Seperti yang kita acu dalam konstitusi kita.
Kalau MPR itu demokrasi perwakilan.
Dan seharusnya itu ada.
Di dalam demokrasi parlementer.
Siapa yang meragukan demokrasinya India?
Yang kepala pemerintahannya.
Tidak dipilih secara langsung.
Tetapi mereka tidak menggunakan demokrasi presidensial.
Jadi kalau misalnya lewat MPR.
Amandemen dulu itu.
Sistem pemerintahan kita.
Yang kedua, jangan lupa.
Demokrasi perwakilan kita.
Tidak bisa disebut stabil juga.
Justru pemilihan presiden secara langsung.
Itu menghasilkan stabilitas pemerintahan yang tinggi.
Pada titik itu.
Antara diagnosa dengan kenyataan empiriknya.
Itu nggak sama, Pak Kiai.
Belum lagi terakhir ya.
Pak Kiai Said Aqil Siroj.
Kan merujuk pada pertemuan di Cirebon.
Pertemuan di Cirebon itu.
Concern ulama NU terkait dengan pilkada.
Tetapi waktu pernyataan kemarin.
Seolah-olah dirujukkan pada pertemuan ulama.
Yang concernnya soal pilkada.
Bukan soal pilpres.
Baik, oke Mas Burhan.
Rocky, sebelum kita break, gimana?
Kalau ketika Pak Yai bilang politik identitas.
Anda kayaknya semiotiknya gimana tuh, Pak?
Oke, saya terangkan ya.
Ide untuk mengembalikan.
Problem bangsa pada MPR itu.
Sama seperti apa di NU.
Ada yang disebut tempat untuk menguji pikiran.
Berarti saya ngerti.
Saya cuma uji pengetahuan bahasa Arabnya Pak Kiai.
Jadi bayangkan ada semacam rumah uji pikiran di MPR.
Rumah uji pikiran itu.
Kegagalan rumah uji itu.
Proses politik kita berantakan.
karena itu kemungkinan
Akan nanti ketika.
Ketika nanti.
Nanti dibicarakan di situ.
Tapi ide untuk menghukum pemilihan langsung.
Karena secara ekonomis tinggi.
Karena di dalamnya ada politik identitas.
Hukumannya adalah hentikan representasi langsung.
Kembali ke MPR.
Kan itu jalan pikirannya kan.
Saya terangkan satu persatu kekonyolan dari ide itu.
Jadi saya beri masukan tentang kekonyolan ide.
Ya. Ya itu.
Itu yang mana? Yang kedua.
Yang keempat tadi yang identitas ya.
Karena itu balik saja ke MPR.
Memang di MPR justru lebih murah.
Dan lebih mudah untuk melakukan money politics di MPR.
Daripada kalau pemilihan langsung.
Berapa sih anggota MPR plus DPD sekarang tuh ya?
Sebagai joint session nanti ada 700 orang.
Saya cuma perlu 700 miliar untuk membeli suara satu MPR.
Murah sekali, naikin aja 10 kali lipat.
Tambah.
Orang yang punya 7 triliun bisa menentukan presiden siapa.
Dengan membeli anggota MPR.
Murah, tetapi berbahaya bagi demokrasi itu. Tapi itu baru satu calon loh. Kalau ada dua calon bisa Apalagi.
Kalau ada dua calon, dua-duanya bisa disuruh bergabung, lu berdua berapa sih itu? Gampang sekali.
Dan rakyat menonton. Iya, dan seorang plutokrat bisa membeli demokrasi itu. Yang kedua, feodalisme.
Di Indonesia masih tinggi. Itu kesulitannya. Satu tuh. Yang kedua, soal politik identitas itu. Justru
Politik identitas yang membuat pemilu itu indah tumbuh itu. Karena itu memang basis dari culture.
Kita, antropologi kita adalah politik identitas. Jadi dia nggak mungkin dihalangi. Mau dibubarin bagaimana?
NU mau dibubarin, Muhammadiyah mau dibubarin, versi-versi Islam dibubarin.
Politik yang basisnya masih ideologi lokal mau dibubarin. Terus kita mesti hormati ada politik identitas.
Yang gagal kemarin adalah.
Pemerintah tidak menyelenggarakan ide citizenship sehingga yang tumbuh justru politik identitas kan.
Jadi tugas pemerintah adalah mentransformasi energi politik identitas menjadi energi citizenship. Itu.
Yang mesti dilakukan oleh pemerintah, bukan sekedar pemerintah, tapi juga oleh partai politik.
Lanjutkan lagi ya. Bagaimana mungkin partai politik lakukan itu kalau dia nggak mengerti tentang
Etika politik, sistem bernegara. Saya kasih contoh tadi yang diucapkan oleh.
Dia bilang Rocky Gerung itu tidak punya pengalaman dengan partai politik. Benar itu. Tapi
Kurang lengkap. Dia mesti katakan, Saudara Rocky tidak punya pengalaman dengan partai politik yang
Korup itu. Nah, lanjut lagi ya. Baik. Sekarang Saudara Sulfan Lindan, dia adalah politisi. Tugas politisi.
Bukan sekedar mencari suara, karena itu tugas konvensional. Ada tugas yang lebih etis, yaitu jadi.
Public educator. Oke. Apa yang mesti dia lakukan? Dia mesti menapis semua usulan yang bertentangan dengan ide.
Demokrasi. Jadi kalau ada masyarakat bilang 3 periode, oke, kami tampung sebagai, enggak, tolak.
Aja ide itu. Karena itu ide yang bertentangan dengan prinsip demokrasi. Kita ajarin rakyat bahwa
Itu tidak demokratis. Kalau ada yang bilang kita mau balik pada sistem kerajaan, mau ditampung oleh Nasdem.
Kan itu memang buruk buat demokrasi. Ini jadi menurut saya gini, Rocky ini terlalu jauh. Jadi dia banyak menghayal. Oke.
Jadi saya kira dalam diskusi ini kita nggak boleh terlalu utopis. Oke, sebelum kita lebih
Banyak menghayal lagi, kita akan bumikan lagi karena ada dua ide yang menurut saya krusial.
Dan publik perlu tahu adalah mengenai perlukah keran amandemen itu dibuka dan perlukah GBHN.
Yang selama ini oleh PDI Perjuangan betul-betul diusung itu akan diterapkan lagi. Bagaimana?
Dampaknya buat demokrasi dan ketatanegaraan kita, kita akan bahas itu saja. Tetap bersama.
mau ide tiga periode mau ide presiden dipilih oleh mpr mau ide kembalikan gbhn ke dalam bumi

perjuangan apa bang oke boleh deh oke deh
Kedua, saya kira kalau kita bicara amandemen, yang paling penting itu adalah bagaimana supaya di amandemen pasal tentang calon independen.
Kalau GBHN perlu nggak bang?
Kalau GBHN perlu?
Calon independen, karena kan kita nggak ada.
Berapa kali ditolak oleh MK soal calon independen ini?
Itu saya kira bahwa kalau ada calon independen, Rocky bisa maju sebagai calon presiden.
Dan pasti menang. Dan pasti menang.
Rocky ini nggak sampai 1 juta pemilihnya. Oke, Bang. Kemudian ya itu. Ya.
Lalu yang kedua, undang-undang yang membatasi presidensial threshold itu hanya 20% itu harus kita hapus.
Ya, itu harus kita hapus.
Itu undang-undang bisa kita revisi dalam undang-undang pemilu.
Itu lebih berat daripada independen.
Tapi yang kali ini kita bicarakan adalah keran amandemennya.
Intinya Pak Yai dan Bang Zulfan, Mas Budiman mungkin setuju keran ini dibuka karena ada varian-varian yang lain yang perlu dimasukkan dan disempurnakan dari konstitusi kita.
Kita saksikan dulu apa yang menjadi sikap Kongres kelima PD Perjuangan tentang GBHN yang katanya menjadi varian penting yang harus disuntikan ke dalam konstitusi kita yang baru.
Boleh ditampilkan nggak?
Saya bacakan ya.
Ini sikap politik hasil Kongres kelima PD Perjuangan demi menjamin kesinambungan pembangunan nasional perlu dilakukan amandemen terbatas.
Konstitusi untuk menetapkan kembali MPR sebagai lembaga tertinggi negara dengan kewenangan menetapkan garis-garis besar haluan negara sebagai pedoman penyelenggaraan pemerintah.
Kita saksikan lagi pernyataan dari Sekjen PD Perjuangan.
Ini menerjemahkan tadi hasil kongres.
PDIP mengusulkan kelanjutan amandemen.
Oke, saya tidak sempat baca ya.
Amandemen terbatas.
Sebagai penoban intinya adalah GBHN itu sesuatu yang necessity untuk disuntikan dalam konstitusi kita.
Mas Budiman, seberapa penting kita butuh GBHN sekarang?
Berbeda dengan, jadi gini, perbincangan ini bicara soal amandemen itu ada dua tertuduh konservatif.
Yaitu pemilihan presiden tidak langsung oleh MPR dan penambahan 3 periode.
Mungkin orang tergoda juga untuk berpikir bahwa memasukkan AGBHN juga bagian dari cara konservatif.
Merombak Undang-Undang Dasar.
45 kita.
Justru ini enggak.
Saya tahu betul diskusinya di dalam waktu kongres.
Saya kebetulan juga menjadi salah satu pembicara.
Berbeda dengan yang kedua tadi soal pemilihan presiden tidak langsung dan tiga periode itu adalah cenderung untuk agak kembali ke belakang.
Kami melihat GBHN itu perlu dimasukkan ya untuk mengantisipasi satu fenomena tren ke depan.
Di mana ada yang namanya.
Volatilitas dari persoalan-persoalan global yang ditimbulkan karena masuknya teknologi informasi.
Maksudnya bioteknologi dalam mempengaruhi cara orang berpolitik. Oke.
Kedua, mengantisipasi juga munculnya ideologi-ideologi teokrasi transnasional yang menguat.
Bisa menginterupsi, membelokkan di tengah jalan beberapa hal yang menurut kita bisa mengganggu tujuan pencapaian dari pembukaan undang-undang dasar kita.
Itu mencerdaskan kehidupan bangsa dan sebagainya dan sebagainya. Baik.
Kedua, kenapa saya sebut ini mengantisipasi masa depan?
Kami di dalam mendiskusikan ya.
Ada banyak uncertainty ke depan.
Ada banyak ketidakpastian ke depan.
Hal yang pasti ada.
Ada 5 hal yang pasti ada.
Yang kita melihat secara konstitusional, secara ideologis bisa kita cantolkan.
Itu perkembangan-perkembangan blockchain, kuantum, kecerdasan buatan, kemudian teknologi augmented reality dan macam-macam. Baik.
Apa hubungannya dengan GBHN?
GBHN menjawab.
Gbhn itu adalah satu logik pembangunan yang sinambung.
Yang kemudian bisa secara teknologis ditopang oleh empat hal yang akan pasti sampai 2045 setidaknya.
Sampai 2045 perkembangan perkembangan teknologi ini akan mencapai tujuan kebangsaan kalau kita para politisi memetapkan tujuan-tujuan kebangsaan diletakkan dalam rangka perkembangan teknologi ini.
Jadi menurut kami GBHN itu adalah pertama untuk melawan uncertainty dan volatilitas.
Perkembangan teknologi memungkinkan dan mengharuskan bangsa menetapkan data dan acuan-acuan value untuk dimasukkan dalam perkembangan teknologi itu.
Jadi kami justru untuk mengantisipasi ke depan.
Karena jika tidak ada itu, saya tambahkan ini penting sekali.
Karena memang ini mungkin perbincangan yang asing dan argumentasi yang asing, tapi kami bicara di PDI Perjuangan.
Dan memang belum pernah kita.
Singkat saja Mas Budiman.
Bahwa perkembangan teknologi memutuskan harus ada di era volatilitas dan uncertainty, ada kepastian yang GBHN tidak masuk wilayah teknis.
Hanya sekedar menegaskan kembali tujuan-tujuan kebangsaan.
Sehingga pemilihan presiden langsung tidak membatalkan GBHN.
Pemilihan presiden langsung kita lihat pertarungannya nanti bukan pada wilayah value kebangsaan, bukan wilayah tujuan-tujuan pencapaian kebangsaan, ideologi kebangsaan.
Tapi lebih nanti pertarungannya adalah mana secara teknis dan programatis mampu menerjemahkan value itu. Baik, Mas Budiman. Baik.
Sedikit aja ini supaya Singkat.
tambahan sedikit aja
Sebenarnya ada hal lain mengenai perubahan GBHN ini.
Selama ini presiden dan lembaga tinggi negara yang lain itu kan tidak pernah memberikan pertanggungjawaban kepada MPR.
Nah, dengan adanya GBHN itu presiden diharapkan.
Pertanggungjawaban kepada MPR.
Dan lembaga tinggi negara juga begitu. Ini.
Konsekuensinya MPR jadi lembaga tertinggi negara lagi.
Kita sudah tangkap.
GBHN adalah untuk menjawab tantangan masa depan.
Masuk akal nggak?
Menjawab pertanyaan awal dulu.
Apakah kita perlu amandemen atau tidak?
Jelas konstitusi kita bukan kitab suci.
Jadi boleh untuk dinasakh.
Ya, ini bahasanya Pak Kiai.
Cuma pertanyaannya adalah mana yang paling krusial?
Krusial yang pertama, penguatan DPD.
Karena otoritas DPD sekarang itu sangat lemah.
Itu tidak terjadi.
DPR yang lebih kuat.
dan akibatnya dpd menjadi kekuatan
DPD menjadi forum arisan.
Tapi apakah DPR rela untuk mengamandemen dengan memperkuat power dari DPD?
Kenyataan empirik membuktikan sama sekali tidak rela. Itu.
Kalau kita pakai sistem presidensial lagi.
Harusnya calon presiden itu nggak harus dari partai.
Termasuk boleh dari persorangan.
Dan konstitusi kita melarang itu.
Kalau misalnya mau amandemen, dua itu yang harusnya diamandemen.
Tetapi melihat konstelasi elit hari ini.
Saya kira bukan dua itu yang akan di amandemen.
Jika pintu amandemen dibuka.
Nah, tadi jelas ada tiganya representasinya gitu ya.
Ada pemilihan presiden melalui MPR.
Ada nafsu untuk memperpanjang masa periode presiden.
Ada juga untuk GBHN.
Nah, soal GBHN. Untuk GBHN gimana Mas Burhan?
Kalau kita lihat sejarahnya.
GBHN itu dibentuk dengan mengambil inspirasi Uni Soviet. Oke. Gitu ya.
Di saat negara adalah pusat dari segalanya.
Apakah sekarang di tengah gelombang uncertainty?
Yang disampaikan oleh Bung Budiman.
Negara adalah pusat segalanya dan satu-satunya aktor yang ada di dunia.
Kenyataan justru menunjukkan tidak.
Aktor sekarang terdistribusi.
Dan kalau kemudian.
GBHN itu dikembalikan.
Dengan mengasumsikan negara sebagai satu-satunya aktor yang dominan.
Jelas salah, itu satu.
Kalau misalnya nih.
Perubahan yang sedemikian cepat.
Itu harus menunggu.
Proses MPR untuk mengambil kesimpulan.
Atau mengembalikan pada GBHN.
Percepatan perubahan tadi tidak tertera secara eksplisit di GBHN.
Manual yang harus dilakukan.
Oleh presiden untuk merespon.
Siapa yang mendefinisikan presiden?
Atau lembaga negara yang lain.
Dianggap melanggar atau tidak melanggar.
Kalau kemudian tafsirnya.
Bahwa misalnya presiden dianggap melanggar GBHN.
Apakah mau diimpeach?
Padahal presiden tidak dipilih oleh MPR.
Tapi dipilih oleh.
Bung Rocky, secara akal sehat dan etik.
Oke, dua hal itu saya bahas ya.
Akal sehat dan etis.
Saya mulai dulu dengan akal sehatnya nih.
Ide PDIP itu yang diucapkan oleh Budiman.
Itu bukan untuk memperkuat sistem presidensil.
Tapi ketakutan terhadap perkembangan teknologi itu.
Kan itu soalnya kan.
Jadi itu ide.
Ini yang nervous sebetulnya.
Terhadap masa depan itu.
Padahal Budiman setiap hari bicara tentang.
Dia mengerti bahwa 4.0 itu akan dehumanisasi.
Yang dilakukan apa?
Bukan bikin GBHN.
Masyarakatnya dipersiapkan dengan 5.0 society.
Itu yang dilakukan Jepang hari ini.
Dia nggak bicara 4.0.
Di bidang negara.
Dia bicara tentang.
Jadi kalau PDIP masih berpikir bahwa nanti akan ada gangguan teknologi.
Karena demokrasi akan justru mengikuti fasilitas teknologi itu.
Yang menjadi soal etika penggunaan teknologi itu.
Jadi bukan dibalik.
Supaya teknologi tidak mengganggu ideologi.
Maka dibuatkan GBHN.
Tunggu dulu ya.
Saya lanjut lagi.
Logicsnya dulu nih sebelum ethicsnya.
Nanti Mas Budiman tanggapi ya. Sekarang.
Logik kedua itu.
Bayangkan bahwa 2024 kalau ide itu jadi.
Akan ada dua calon presiden kampanye di depan CNN.
Karena itu rakyat kemudian menguji dia.
Yang mana visi yang paling masuk akal?
Dua presiden mengemukakan visinya.
MPR bilang dua visi itu nggak ada gunanya.
Kita yang tentukan visi Anda.
Buat apa ada kompetisi kalau pada akhirnya?
GBHN ditentukan oleh mic yang jatuh.
Ya, jadi itu logikanya tuh nggak nyambung gitu.
Tadi ide GBHN itu ide dari negara-negara yang fasistis.
Bukan seluruh Uni Soviet.
Ide itu juga datang dari sistem pemerintahan.

Agar negara integralistik.
Jadi pikiran-pikiran awal yang nasionalistik yang sempit itu.
Mau dimasukkan lagi ke sini.
Dalam era yang kita bicara tadi.
Tapi masih ada GBHN, ngapain itu?
oke mas budi silahkan jawab
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Bagi kita, bagi PDI Perjuangan.
Perkembangan teknologi ini bukan mau ditolak oleh GBHN.
GBHN justru memberikan nuansa etis bagi teknologi.
GBHN itu adalah satu sikap etis kebangsaan.
biar saya potong sebentar
Supaya nggak berlama-lama gitu ya. Belum selesai,
Teknologi berubah setiap 8 jam.
GBHN tunggu 5 tahun.
Kita harus terangkan dulu.
Apa yang Anda bayangkan dengan GBR?
Apakah Anda bayangkan GBHN itu akan mengatur rinci secara teknis?
Sampai pada kita satuan 3.
Kalau nggak rinci nggak usah diatur.
Hilangin aja.
Kita bicara garis-garis besar haluan negara.
Bukan garis-garis besar tata laksana praktis.
Juklak bagi calon presiden.
Ada istilah haluan.
Ditentukan supaya tidak berubah haluannya.
Teknologi berubah setiap 8 jam.
Kita berbicara haluan.
Saat kita bicara garis besar.
Itu dalam rangka besar.
Ya, kita bicara haluan.
Kita berbicara soal tujuan etis ber-Indonesia.
Nah, tujuan etis ini.
Kalau suatu bangsa menerapkan semua teknologi.
Tanpa panduan etis dalam garis besar.
Apa yang terjadi?
Semua bentuk teknologi yang bisa melanggar etika.
Bisa dimasukkan misalnya seperti itu.
GBHN itu dibikin 8 jam juga.
Etika tidak berubah dalam tiap 8 jam.
Etika bisa berubah.
Dalam perjalanan sejarah.
Berubahnya 20 tahun sekali.
Saya ingin mengatakan.
Anda mau atasi problem etis dari teknologi 20 tahun ke depan. Loh.
Kita berbicara etis dan garis haluan besar.
Ketika suatu bangsa tidak punya panduan etis.
Ini agak dangkal nih. Oh enggak.
Justru kita ingin lihat.
Kalau kita berbicara
Perkembangan teknologi apakah semakin menciptakan kesenjangan sosial atau tidak?
Kalau teknologi menciptakan kesenjangan sosial,
Maka putusan etis adalah
Negara harus mengatakan no bagi perkembangan teknologi.
Pengumpulan data atau apa pun yang bisa menyebabkan melebarnya kesenjangan sosial.
Dan GBHN di etis itu?
Etis GBHN juga bisa mengatakan.
Apakah secara etis kita mengambil keputusan atau tidak? Saya tambahkan Ya, Saya belum selesai. Ya, sedikit saja Bang Zulfan. Begini.
Saya tambahkan sedikit.
Jadi di dalam.
saya mau saksikan
Dalam GBHN.
Di dalam GBHN yang dijelaskan.
Teknis. Ya. Jangan bayangkan teknis. Ya.
Bahwa selalu yang diputuskan itu adalah secara strategik.
Organisasi kecil aja.
Partai politik, ormas, itu ada haluan untuk mencapai hal-hal yang sifatnya strategik.
Nah, perubahan-perubahan teknis itu kan nggak ada masalah.
Jadi kita ada ideologi bernegara.
Bagaimana untuk mencapai tujuan-tujuan ideologis?
itu tidak bisa dihapuskan
Kita belum dengar pendapat Yai ini.
Dari kitab kuningnya seperti apa mengenai GBHN.
Kita akan bahas itu usai jeda ya.
Kami akan segera kembali.
Memang ini perlu dibahas 3 jam, 3 hari, 3 malam.
Tapi dari kitab kuning GBHNU ini seperti apa?
Nah, inilah menariknya.
Ibaratnya begini nih.
Punya dua santri saja, Budiman Sudjatmiko sama Pak Rocky Gerung.
Sudah berantem ini.
Tapi ini sesungguhnya esensi daripada kitab kuningnya begini.
Bahwa negara bangsa Indonesia ini adalah negara yang merupakan negara kesepakatan bersama.
Kitab kuningnya disebut Al-Mu'ahadah Watoniyah.
Negara yang didirikan disepakati bersama-sama.
Nah, kalau mau bongkar apa yang sudah disepakati Pak Budiman,
Nah, sekarang ke sini kan.
Atau Pak Zul.
Atau siapa saja.
Itu juga harus dengan kesepakatan.
Untuk menuju ke situ, maka hari ini dan selanjutnya ke depan.
Argumen-argumen ini yang dibutuhkan untuk menuju kesepakatan.
Dan NU siap memfasilitasi ya?
Nah, maka itulah sesungguhnya.
Menimpali apa yang Pak Kiai sampaikan.
Pertanyaannya, apakah kesepakatan itu bagian dari kafling eksklusif para elit?
Atau dalam konteks demokrasi populis.
Itu juga di-share kepada publik.
Sebagai bagian dari pemilik yang sah terhadap demokrasi juga.
Kalau misalnya kita tarik dalam perdebatan yang lebih filosofis.
Sebenarnya ide dari ketiga senior kita ini.
Tentang pemilihan lewat MPR.
Kemudian masa jabatan 3 periode.
Itu sumbernya sama.
Pemikiran komunitarian ala Soekarno.
Yang menitik beratkan tentang demokrasi.
Musyawarah untuk mufakat.
Jadi Ibu Mega, Pak Surya Paloh, Prabowo Subianto.
Itu sama pada dasarnya.
Gotong royongnya di elit apa ikut rakyat ikut apa enggak?
Kemudian sampai pada debat soal apakah demokrasi ala Schumpeter.
Nah, kalau komunitarian itu demokrasi itu menjadi kafling eksklusif elit.
Di mana masyarakat orang biasa itu sebaiknya menjadi penonton yang baik.
Ketika elit mengambil keputusan.
Gimana rakyat apa di variable?
Ini kan bahwa persoalan elit itu kan di dalam dunia politik dalam satu negara.
Itu kan soal biasa.
Di mana negara yang tidak punya elit?
Dan elit punya kepentingan, itu pasti.
Persoalannya elit ini bisa membangun kehidupan secara ekonomi rakyat bisa sejahtera.
Secara politik bisa demokratis.
Kemudian keadilan hukum.
Jadi kalau elit itu kita bangun dengan satu kesepakatan.
Lalu dia untuk mencapai kesejahteraan rakyat.
Saya kira tidak ada salahnya.
Kemudian yang kedua.
Saya ingin menjelaskan begini.
Saya tadi persoalan politik identitas.
Muncul di dalam persoalan konflik pemilu yang baru lalu.
Kita kan harus lihat proses.
Oh, ini sekarang GBHN.
Saya minta perspektif Anda soal GBHN. Ya.
Ini kan sebenarnya merumuskan untuk menjawab apa yang ada di dalam ideologi Pancasila.
Kemudian apa yang ada di dalam konstitusi.
Itu dulu dirumuskan.
Kemudian ini dirumuskan.
Didetailkan dalam bentuk.
Langkah-langkah atau persepsi-persepsi atau rumusan-rumusan strategik ke depan.
Apa yang ingin kita capai?
Apa yang ingin kita capai secara politik sebenarnya?
Apa yang ingin kita bangun secara ekonomi, hukum, dan lain-lain.
Itulah dirumuskan secara strategik di dalam GBHN.
Nasdem setuju dengan ide ini, Bang?
Saya kira nggak ada masalah.
Kemudian bagaimana untuk mewujudkan GBHN?
Nah, ini kan harus ada terukur.
Jangan seorang calon presiden ngomongnya melangit tapi tidak ada dasarnya.
Inilah perlunya GBHN.
Saya jawab.
Saya Burhan mengatakan bahwa komunitarian ada tradisi.
Tradisi komunitarian tidak selalu elit.
Bahkan lebih banyak terjadi di masyarakat.
Dan itu bukan sekedar urusan timur atau barat.
Tidak mengacu pada doktrin-doktrin ideologi tertentu.
Tradisi komuniter itu tradisi lahir dari bangsa-bangsa yang memang sudah dihuni lama ribuan tahun.
Di Eropa kontinental, tradisi komunitarian Jermanik.
Di Inggris tadi, di Skandinavia juga ada tradisi komunitarian.
Dia.
Dia nggak hanya dia.
Hanya nggak ada, absen di negeri-negeri yang koloni-koloni baru.
Australia, Amerika Serikat.
Jadi masyarakat pun bisa komunitarian.
Bahkan banyak tradisi komuniter itu.
Tapi kembali pada soal.
Itu tentu saja betul.
Bahwa komunitarian bukan monopoli elit.
Jangan lupa.
Mereka yang biasa memanfaatkan dan mendefinisikan demokrasi dari perspektif elit.
Itu menunggang ide pemikiran revolusioner. Oh, itu ada
Kita bumikan lagi.
Kita bumikan lagi.
Oke, kembali ke GBHN.
Pindah ke kolam yang lain. Dibutuhkan sebagai panduan etis.
Terhadap tujuan berbangsa. Itu.
Itu pendapat PDI Perjuangan.
Apakah tadi kalau kita lihat amandemen itu.
Kalau bahasa Mas Burhan tadi apa bang?
Halal itu apa?
Amandemen itu bukan.
Dinasah tadi. Apa?
Halal untuk bisa dirubah.
Apakah juga Pancasila yang ada di dalam batang tubuh?
Konstitusi kita menjadi jiwa raga kita sehari-hari.
Itu juga sebenarnya masih perlu dan masih bisa untuk didiskusikan.
Rocky kemarin sempat kesakut sakut soal masalah itu.
kita akan bahas soalnya itu
Kami akan segera kembali.